Opi mau ke mana? Jangan buru-buru dong.
Iya, lo tuh mencari empang ya?
Kalau nyari empang di situ tuh.
Tuh, di situ arahnya.
Tuh, sana, sana, ke empang aja.
Oh, atau lo mau nemuin teman-teman ikan kecil lo yang cipu-cipu itu?
Opi mau ke mana?
Kita mau makan di restaurant terus ditraktir sama Rangga.
I have good news. Aku punya kabar baik.
Wah, yang bener, Ra.
Ya, tempat biasa lah.
Tempat biasa gue sama Rangga suka dinner.
Tapi maksud lo bukan warteg kan, Ra?
Ya enggak lah, what's warteg?
Nggak mungkin lah.
Oh, so sweet banget ya lo berdua.
Opi darling, kayaknya Rangga udah nunggu nih.
Soalnya makanannya kan gratis.
Lagian yang traktir kan abang lo.
Abang-abangan kali, Ra.
Bukannya Rangga itu cuma tukang koran?
Paling traktirannya juga pakai duitnya Laura.
Kayaknya ada sesuatu yang gue lewatin deh.
Soalnya si Opi juga diajak sama si Laura.
Kalau emang Laura yang traktir, ngapain dia ngajak Opi?
Rangga, kita mau pesen apa nih?
Pesen aja semuanya.
Waduh, Rangga hebat ya sekarang.
Iya, udah kaya, ganteng.
Gue juga mau, Ren.
Kalau mau punya pacar cari aja sendiri.
Jangan nyuri-nyuri punya orang tahu.
Sebenarnya ini cuma syukuran aja.
Laura ke rumah dan minta aku untuk traktir kalian.
Berarti kita boleh pesen apa aja dong.
Yeah, of course. Ini.
Ini tuh kayak all you can eat.
Boleh makan apa aja pokoknya.

Nih, kamu makan ya.
Ayo makan. Ini baru namanya makanan, tahu nggak?
Lo berdua tuh romantis banget ya.
Kayak Tom Cruise sama.
Ih, Katie Holmes, gitu aja nggak tahu.
Ya udah, Ra, cepet suapin lagi tuh Rangganya.
Kamu jangan pergi.
Dia tuh gak terima kalau kita pacaran.
Ya biarin aja.
Aku tuh selalu baik sama dia di sekolah.
Tapi dia selalu jahatin aku.
Biarin, tinggalin dia sendiri.
Eh.
Kasih dia waktu buat diri dia sendiri.
Jangan selalu diganggu, tau nggak?
Kasian tahu.
Katanya ngerti ada sendiri.
Tapi gitu aja nggak tahu.